Udah mending sekarang kalian minggir karena gue mau lewat.
Dan kalian ganggu pengguna jalan lain.
Ada anak geng.
Motor ini lagi gangguin perempuan.
Berhenti ganggu dia.
Udah, sikat aja.
Buat ngelawan lu semua gua nggak perlu rame-rame.
Eh, lo semua denger ya?
Kalau kalian semua nggak cabut,
Terima sendiri resiko.
Gue pengen tahu.
Gue gak suka cara kayak gini.
Ini bukan cara klub warrior.
Gue gak mau ya diselesain pakai cara kekerasan.
Urusan kita belum selesai.
Rusuh banget sih, gak bisa apa tertib dikit.
Katanya masalahnya belum kelar.
Bener, Lian. Kelarin, kelarin.
Apa-apaan lu berdua? Enggak ada.
Udah, lu tunggu di sini aja, lu urus Reva.
Gua kelarin urusan ini.
Biar gue yang kejar mereka.
Gara-gara lo kan jadi kekacauan kayak gini.
Wah, kok gara-gara gue sih?
Bukan cuma tangan yang sakit.
Terus di mana lagi yang sakit?
Yang kalau ngomong tuh gak pernah mikir dulu.
Lu tuh gak boleh menyamaratakan semuanya.
Gak semua geng motor sama kok.
Kok gue ngeliatnya sama.
Ya lu nya aja yang negative thinking jadi orang.
Enggak, emang nyebelin.
Mulut siapa coba yang gak dijaga?
Buka dong pintu gue.
Takut kangen lo sama gue.
Kejar, Yan! Tunggu, woi!
Satu arah ini, woi. Ngapa sih berhenti di sini?
Itu tuh jalan satu arah.
Udah biarin aja mereka lolos, kita gak usah ikutan nekat sama mereka.
Nah tuh, lo lihat kan? Orang hampir jatuh.
Yang bahaya bukan cuma kita berdua, tapi orang lain juga.
Udah biarin aja lah.
Gua bangga dalam hal ini sama lu.
Iyalah, sesama anak warrior itu harus saling ngingetin.
Nih, gue kasih sesuatu buat lu.
Simpen aja buat mantan lo.
Capek gue mah.
aduh jalan dulu deh

Si Boy.

Jalan ya nongol.
ya ilah lo ngapain pake nyamper kesini
Ilah, lu ngapain pakai nyamper ke sini?
Ya ngapain juga gue nungguin dia.
Kecuali dia butuh bantuan gue.
Lagian juga gak ada luka atau apa pun yang serius kok.
Tapi sorry nih, kita nggak dapet ngejar serigala. Tuh.
Dia lewat jalan situ tuh.

Lagian siapa juga yang nyuruh lo untuk dapetin geng serigala.
Kan justru gue ngelarang untuk ngejar mereka.
Tapi kalian berdua yang emosian.
Gue selalu ingetin kok sama kalian.
Gak usah cari masalah, gak usah kepancing.
Disuruh Gary gue tadi.
Udah jangan salah-salahan, nah sama-sama.
Udah tau nggak bisa lewat, ayo ngapain ditunggu di sini?
Ya, silakan, silakan duduk, silakan duduk. Terima kasih. Hilda, saya mau menjelaskan.
Jelaskan soal kejadian.
Boy itu cuma pengen.
Jadi, tolong sampaikan kepada
Kalau ini semua kesalahpahaman.
Supaya dia tenang.
Tapi masalahnya netizen.
Mana mau paham soal seperti ini, Mas.
Mereka nggak tahu.
Nanti yang disalahin.
Disalahin dan selalu di blame.
Perusak hubungan orang.
Itu gak enak, Mas.
Saya sangat berharap.
Lebih sekali sama Boy.
Seperti saya menyayangi anak saya sendiri, Mas.
Karena saya selalu berharap.
Boy bisa menjaga.
Bukan apa-apa, Mas.
Ini hanya demi pesan terakhir.
Saya nggak tahu berapa banyak lagi.
Sama sekali nggak ada niat dia.
Untuk menyakiti Sheila.
Dan mulai sekarang.
Kamu gak usah khawatir ya.
Saya udah tekankan sama Boy.
Agar dia menjauhi Reva.
Dan dia bilang,
Dia bersedia untuk menjauhi Reva.
tak udah pesen taksinya belum
Biar nggak macet.
Gue harus beli HP dulu.
Baru kita lunch ya.
Ini aplikasinya lemot banget.
Gak kayak Tata yang kalau mikir super cepet.
Olin gak salah sih.
Nyokap lo nih, Sil.
Hai anak cantik mama.
Mama baru aja keluar dari kantornya Om Herman.
Dan pokoknya mulai sekarang.
Kamu gak usah khawatir ya sayang.
Om Herman akan lebih tegas sama Boy.
Kalau Boy masih bikin aku kesel.
Hei, anak cantik.
Nggak boleh dong merengut merengut gitu.
Pokoknya kamu percaya aja.
Boy pasti akan nurut kok sama pawangnya.
Dia kali ini gak akan berani sama pawangnya.
Ke mall dulu ya, Ma.
Aku harus beli HP.
Kalau gitu mama juga mau tampil.
Glowing dan cantik.
Mama mau spa dulu ya.
Lo udah pesen belum?
Kan baru gue bilang.
Dia otaknya lemot.
Sampai jumpa.